Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Berikanlah hamba kesembuhan.
Berikanlah hamba kesembuhan saat ini.
Karena hamba ingin sekali bisa melihat.
Melihat putri hamba Reina.
Putri kandungku ya Allah.
Kasih hamba kesempatan.
Untuk bisa menebus semua dosa-dosa hamba.
Karena selama ini.
Hamba sudah menyia-nyiakan putri satu-satunya hamba.
Berikanlah hamba kesembuhan.
Mengabulkan semua permohonan kamu.
Kamu udah dapat.
Nomor dokter dari Singapura itu.
Aku juga masih nunggu.
Kenapa kamu gak tanya aja?
Handphone aku, Pak.
Biar aku coba kontak Pak Irfan.
Iya, sebentar ya.
Papa dulu pernah punya teman.
tapi udah lama gak ketemu
bakal gua ber agricultural
Malam, Pak Irfan.
Oh enggak ganggu kok.
Dokter yang di Singapura.
Rekomendasi Pak Irfan.
Apa boleh saya dapat?
Nomor kontaknya, Pak Irfan?
Kalau boleh jujur.
Untuk bisa melihat lagi Pak Irfan.
Benar, saya lupa.
Ngasih tau Pak Nino waktu itu.
Itu teman saya ya.
Namanya Dr. Edward Kong.
Jadi nanti kalau Pak Nino nelpon.
bilang aja tahu kontaknya dari saya
Nanti saya forward ya nomornya ya.
Sekali lagi terima kasih banyak buat.
Rekomendasinya apa, Irfan?
Oh enggak, ini bukan apa-apa kok.
Tapi ini sangat berarti buat saya.
Sekali lagi terima kasih, Pak Irfan. Selamat malam.
Apa sudah dikirim sama Pak Irfan?
Udah dikirim nomornya.
Alhamdulillah Pak untuk.
Jadi kesempatan buat aku, Pak.
Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Jalan-jalan, aku kan bosan di rumah terus. Iya, yaudah.
Aku mau bangun pagi. Papa kan mau kasih aku kejutan.
Wow.
Hmm, kasih nggak ya? Iya.
Yaudah nanti Rena tidur sama Oma.
Sekarang sama jus dulu ya, bersih-bersih, beres-beres, mandi-mandi.

Mau nanya soal peneror itu, gimana? Udah ada perkembangan?
Alhamdulillah, aku sudah dapat foto laki-laki yang meneror keluarga kita.
Dan kemarin aku.
Sempat ketemu sama seseorang yang kemungkinan kenal sama laki-laki itu.
Siapa? Kamu mau ketemu siapa?
Detailnya nanti aku ceritain ya ke mama.
Yang penting sekarang mama doain aja semoga semuanya lancar.
Yaudah kalau gitu update me ya. Kabari kalau ada perkembangan apa pun.
Yaudah, kalau gitu mama kamarnya istirahat ya.
Hah? Kenapa? Perutnya sakit?
Apa mau ke toilet gimana?
Ini anak kamu suka nendang-nendang akhir-akhir ini, bikin aku kaget.
Terus gimana, mau ke dokter?
Ngapain ke dokter? Ya nggak apa-apa, biarin aja, aku juga seneng.
Bisa ngerasain dan nendang.
Hei, kamu tuh lagi ngapain sih?
Lagi main-main ya di perut mama ya.
Oh, main bola.
Nanti kalau kamu udah lahir, Papa buatin lapangan bola ya.
Jadi nanti kamu bisa main bola. Oke?
Baru lahir. Masa disuruh langsung main bola?
Ya siapa tahu nanti besarnya bisa kayak Cristiano Ronaldo.
Kalau nendang-nendang jangan keras-keras ya.
Kasian mama. Tadi sampai kaget loh.
Ya, kalau mau nendang nggak apa-apa tapi pelan-pelan.
Kayaknya anak kita nanti dia menjadi orang yang paling bahagia deh.
Karena papanya seperti ini.
Kamu selalu membuat bahagia, Mas.
Untuk anak kamu, untuk aku, untuk Reina, untuk mama, untuk semuanya yang ada di sini.
Ini kamu pun juga begitu.
Nah, sekarang kita istirahat aja di kamar ya.
Aku mau ngasih.
Foto siapa?
Kamu ingat gak itu siapa?
Ya, ini foto saya, kamu dapat dari mana?
Kamu inget gak itu siapa?
Enggak. Siapa ya? Itu Om Tama.
Adik kandungnya mamaku. Jadi di foto itu dia lagi nganterin sup. Sup.
Yang enak banget itu loh. Iya.
Dan ternyata sup itu adalah resep dari mama aku.
Ternyata dunia itu sempit banget ya.
Ternyata dari dulu itu.
Memang kita udah ditakdirkan untuk bersama.
ternyata dari dulu itu
Kata saya waktu saya datang ke rumah kamu pertama kali.
Kalau Tuhan itu menakdirkan kita untuk bersama.
Ya ampun, lancar banget ngegombalnya.
Saya nggak ngomong manis salah juga. Maunya apa?
Ya aku seneng sih digombalin sama kamu, Mas.
Tapi belum terbiasa aja.
Pasti di foto itu kamu pasti bilang sama om aku.
Om nanti kalau keponakan Om udah lahir.
Dia harus jadi istri aku ya, Om.
Pasti om aku bilang, pikir-pikir dulu ya, soalnya ponakan om cantik banget.
Justru om kamu itu bilang.
Nanti waktu ponakan om udah lahir.
Kamu jagain dia ya.
Jaga dia baik baik.
Dia itu jodoh kamu.
Dan om kamu pasti suka sama saya.
Karena saya kecilnya aja udah lucu begini.
Coba mau lihat.
Cuman sering main layangan jadi agak.
Aku kayak mau ngasih foto ini ke papa deh.
Biar papa tahu.
Yang Maha Penyembuh.
Sembuhkan putri saya, Elsa.
Agar mentalnya kembali sehat seperti dulu ya Allah.
Saya juga mohon kepadamu ya Allah.
Lancarkan rencana sidang banding istri saya.
Berikan kemudahan dalam prosesnya ya Allah.
Semoga Engkau mengabulkan doaku ya Allah.
Wahai Maha Pengabul Doa.
Foto yang kamu kirim barusan ini.
Ini beneran foto Al sama Tama?
Al kenal dari mana sama Tama?
Iya, tapi masalahnya.
Soalnya masih kecil banget.
Jadi waktu itu Om Tama itu lagi datang ke rumah.
Jadi mama itu kan udah temenan sama.
Mama aku tuh udah lama ternyata, Pa.
Papa baru ingat.
Almarhum mama kamu pernah cerita.
Kalau mama kamu pernah ketemu.
Sama perempuan namanya Rosa.
Luar biasa ya cara Tuhan.
Mempertemukan kamu sama Al.
Iya, Pak, makanya aku juga kaget.
Waktu itu pas papa kasih fotonya mama.
Ke aku kasih unjuk ke Mama Rosa.
Dan ternyata Mama Rosa kenal.
Dan mereka temenan.
Dan tadi sempat nyari-nyari.
Ke barang barang mama yang lama.
Dunia itu sempit sekali ya, Nak.
Oh iya, Al ada dekat kamu, nak?
Ada, kenapa Pa?
Papa mau bicara sebentar.
Mas, papa mau bicara.
Ada apa, Pak?
Al, kamu udah terima.
Surat naik bandingnya.
Kamu dan mama.
Kamu nggak keberatan ya.
Kami nggak keberatan kok, Pak.
Bicarakan soal surat itu ke mama.
Dan alhamdulillah mama juga gak keberatan.
Terima kasih ya.
Waktu pas mama sudah keluar dari penjara.
Mama tidak melakukan kesalahan yang sama ya, Pak.
Ya udah kalau gitu.
Kasih ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mama cepetan dong kasih tahu aku.
Ya, halo, selamat malam Bu Rosa.
Saya rencananya masih 3 hari lagi di Jogja.
Karena saya masih ada urusan yang harus saya selesaikan.
Atau begini aja, Bu.
Soal pria yang ibu suruh itu.
Ciri cirinya seperti apa.
Warna kulitnya dan tingginya.
Nanti saya akan infokan ke rekan rekan saya di Jakarta.
Siapa tahu mereka bisa membantu.
Usia sekitar 30-an tahun.
Kulit sawo matang.
Baik, Bu, kalau begitu nanti saya akan infokan segera ke rekan-rekan saya di Jakarta.
Semoga mereka bisa tahu tentang laki-laki itu ya, Bu ya.
Pak Sanusi.
udah nemenin gue dua hari di bandung
Yaudah, ini kan udah malem banget.
Gue cabut ya.
Saya juga udah capek.
Hati-hati lo.
Oh, tunggu, tunggu, tunggu.
Cukup ngejar-ngejar Elsanya.
Lo kan udah berkali-kali ditolak.
Yaudah, duluan gue.
Kebahagiaan Elsa itu Nino.
Yang bikin Elsa bisa sembuh itu Nino.
Gue harus bisa berikan itu ke Elsa.
ini hp mas felix
gak bisa hidup
Mungkin Mbak Linda bisa mengingat kembali atau mencari tahu.
Mungkin di kontak handphonenya Felix.
Atau di mana pun yang berhubungan dengan orang ini.
Kalau memang sudah ketemu.
Saya ada kartu nama.
Pagi belum ya?
Aku udah gak sabar lihat kejutan dari papa.
Kok belum ada orang?
Sih pada masih tidur ya?
Aku kan mau dapat.
Kejutan.
jangan lupa like dan subscribe
Tahu mama papa deh. Eh, gemoy, ngapain subuh-subuh di sini?
Hadiah dari papa. Oh, udah nggak sabar. Udah kalau gitu sambil nunggu mama sama papa bangun, main dulu sama Incus terus habis itu mandi.
Udah kamu siap-siap dulu sana, mandi ya.
Kan sebentar lagi kita mau kasih hadiah buat Rena.
Sampai lupa Andin sebentar lagi ulang tahun.
Ini gara-gara teror yang gak kelar-kelar nih, gue sampai gak kepikiran ya.
Ya ampun, jadi kamu udah bangun dari subuh? Pagi-pagi banget.
Iya, Bu, lucu banget deh Rena. Terus saya suruh tidur lagi nggak mau katanya.
Mau nunggu kejutan dari papa gitu, Bu.
Aduh, Oma juga jadi penasaran.
Penasaran kejutannya apa ya dari papa buat Reina ya?
Aku juga penasaran, Oma.
Sayang, anak pinter, anak baik harus sabar ya.
Gimana kalau kita tunggu papa mama kamu di ruang makan aja, ya? Ya? Ya?
Oke, kita ke sana sekarang ya. Oke, let's go. Mas sini. Sini. Kenapa? Aku udah nyiapin kamu baju. Baju couple? Enggak couple sih, cuma ya senada aja warnanya. Pakai ya. Saya kan mau ke kantor. Kamu
Kenapa sih, Mas?
Jadi bajunya harus warna biru.
Mama kamu baperan.
Sama kayak papanya, udah ganti sana.
Saya nggak pernah baperan ya.
Kamu yang sering baperan.
Kamu ganti baju ya.
Nak, cepat keluar ya.
Biar nanti ada yang belain papa.
Mas cepetan, Mas.
Saya diminta Pak Aldebaran, Pak.
Buat antar mainan untuk Rena.
Saya telepon Pak Bos dulu.
Ini di depan ada yang mau nganter.
Barang mainan buat Nonrena.
Kamu suruh masuk aja.
Terus suruh langsung ke halaman belakang.
Minta Riza buat yang nemenin ya.
Baik, Pak Bos.
Oke, makasih ya.
Semoga Rena suka.
Oke, boleh masuk.
Tunggu dulu, Mas.
Buat masuk rumah Pak Bos.
Si masnya harus digeledah dulu.
Silakan masuk, Mas.
Pakai digeledah segala nih, Pak.
Kalau nggak boleh digeledah.
Nggak boleh masuk.
Silakan bawa barang-barangnya.
Masuk ke halaman belakang.
Ditemenin sama Pak Rija.
Langsung di belakang ya.
Gue udah harus mulai misi gue.
Untuk membahagiakan Elsa.
Rafael pasti marah kalau tahu gue mau ke Bandung sendirian.
Dia gak bakalan setuju.
Sebentar lagi udah mau nyampe.
Untung gue sengaja berangkat subuh.
Gue takut hari ini Rafael tiba-tiba datang ke apartemen.
Dan ketahuan gue mau ke Bandung.
Dengan berangkat subuh.
Gue juga jadi cepat sampai ke Bandung. Ganteng.
Suamiku ganteng banget.
Aduh, aku milihnya pas deh.
Sini mas, sini yuk.
Ntar dulu, gak bagus.
Bajunya gak kelihatan.
Apanya nggak kelihatan? Ini kelihatan.
Terus aku kelihatan gendut.
Sini. Ayo, ada timer, ada timer, ada timer.
Mau lagi nggak?
Udah, saya mau makan yuk.
ntar dulu aku cek dulu
Dulu.
Din.
Makasih, Dok.
Sekali lagi yuk.
Rena.
Biar gak kelihatan gendut.
Oh, you look so pretty.
Al, very handsome wearing blue.
Kalian serasi sekali.
Apa sih? Aku penasaran banget.
Nanti kita bareng-bareng ke halaman belakang ya.
I'm calling from Indonesia.
I would like to make appointment with Dr. Edward Kong.
I got this number from Dr. Edwards' friend.
Mr. Ivan from Indonesia.
Could you please put me on the list?
Bisa nggak didaftarin?
Saat ini belum bisa, Pak.
Mereka bilang kalau Dr. Edward Kong.
Lagi trip ke Amerika.
Untuk 2 minggu ke depan.
Dan mereka juga bilang kalau waiting list untuk.
Ya, kalaupun aku daftar sekarang.
Pasti masih akan.
Tapi mereka info.
Kalau seandainya dokter Kong udah balik.
Aku akan dikabari.
Ya, mudah-mudahan aja ya, No.
Kamu bisa segera daftar.
Tapi kalau menurut mama.
Memang dokter bagus itu.
Pasti pasiennya antriannya panjang.
Itu, Pak, dokter ahli gizi mama aja.
Kalau ada pasien baru itu 2 sampai 3 bulan loh.
Jadi kamu sabar aja, sayang, ya.
Mudah-mudahan bisa lebih cepat kan?
Ya Allah, maaf, Pak.
Rasanya udah gak sabar.
Aku bisa melihat lagi.
Apalagi ngelihat Rena.
Kamu harus minta sama Allah.
Allah akan tunjukkan caranya.
Ya, ingat itu.
Anda dipanggil sama kepala lapas.
Ada apa ya?
Iya betul, saya panggil Bu Sarah untuk memberitahukan.
Besok Ibu Sarah akan ada sidang banding.
Terima kasih banyak ya, Bu.
Semoga sidangnya berjalan lancar.
Permintaanku untuk bebas dikabulkan.
Agar aku bisa segera rawat.
Dan temani Elsa.
Silakan bawa lagi Bu Sarah ke sel.
Mari Bu Sarah.
Makannya pelan-pelan dong, sayang.
Nanti keselek gimana?
Abisnya aku mau cepet-cepet.
Biar kejutan dari papa.
Kejutan dari papa itu gak ke mana-mana kok.
Jadi pelan-pelan makannya ya.
Ini di depan ada tamu katanya mau ketemu dengan Non Rena.
Kamu suruh langsung ke halaman belakang aja ya.
Biar Riza yang ngantar.
Baik, Pak Bos.
Aku udah selesai makannya.
Udah ya udah. Kamu udah gak sabar banget.
Lihat kejutan dari papa ya.
Pa.
Tapi kalau main sendirian nggak seru.
Siapa bilang Rena main sendiri?
Ini hadiah dari papa untuk Reina.
Jadi sekarang Rena bisa main sama teman teman Rena di rumah.
Papa juga udah minta izin sama orang tuanya Joana.
Sama ibu panti untuk Kak Danu.
Jadi bisa main sepuasnya sama Rena.
jangan lupa kita akan berjalan ke rumah
kita akan berjalan ke rumah
Tuh.
Ditungguin sama Joanna Makadami.
Papa kamu keren banget ya bisa bikin mainan kayak begini di rumah.
Iya, bener. Bapak kamu keren banget, Rena.
Yuk kita main teman-teman.
Kamu kok pinter banget sih, Mas?
Bisa bikin Rena bahagia loh di sini.
Saya juga pintar bikin kamu bahagia.
Apa sih? Ada mama.
Kamu gak mau ikutan main juga?
Dan saya menemukan HP suami saya.
Mungkin Bapak mau lihat.
Boleh saya lihat handphonenya?
Bapak bisa datang ke rumah saya?
Baik, saya sekarang ke sana ya.
Boleh minta share locnya rumah Bu Linda ya?
Baik, saya kirim.
Aku pergi dulu ya.
Aku mau ketemu sama seseorang yang ada hubungannya sama peneror kita.
Aku mau cari tahu dulu ya.
Yaudah, oke, hati-hati ya.
Semoga bisa dapat titik terang ya.
Supaya kita tahu siapa peneror dan apa tujuannya.
Saya berangkat dulu ya.
Saya titip rumah ya.
Tolong jaga dengan baik.
Aku ke Rena dulu sebentar.
Papa pergi dulu sebentar ya.
Papa ada urusan.
Habis itu papa sekalian juga mau ke kantor.
Rena seneng seneng ya main sama temen temen ya.
Assalamualaikum.